Anda mau mencari barang antik? Nah, Kota Bandung bisa jadi tujuan.
Ada sedikitnya dua lokasi penjualan barang antik di ibu kota Provinsi Jawa Barat ini.
Jenisnya beragam, mulai perabot zaman Belanda, alat musik yang populer pada 1960-an.
Hingga beragam jenis hiasan dari berbagai negara.
Lokasi penjualan barang antik di Kota Bandung, Jawa Barat.

Hanya ada sekitar 10 pedagang yang masih bertahan di Pasar Nostalgia menjajakan barang antik. Ya, dari 10 pedagang yang masih bertahan di Pasar Nostalgia Kota Bandung ini,
Kebanyakan dari mereka memang menjual barang-barang antik berupa hiasan meja atau hiasan dinding.
Yang menarik dari penjualan mereka, barang-barang tersebut tidak hanya berasal dari dalam negeri.
Tetapi juga dari berbagai negara, mulai dari Asia hingga Eropa.
Benda antik yang bisa Anda jumpai di pasar ini antara lain deretan beker.
Yang memiliki beragam bentuk.
Menurut pedagang, bakery yang dijajakan adalah yang eksis di Indonesia sejak 1970-an.
Kebanyakan beker ini buatan Tiongkok dan Jerman.
Harganya dibanderol mulai dari Rp100.000 hingga lebih dari Rp250.000.
Selain itu, di sini Anda akan menemukan deretan porselen antik khas Jepang.
Yang langsung didatangkan dari negeri Sakura.
Bentuknya beragam dari piring, teko minuman, hingga guci.
Harga ini ditawarkan mulai Rp250.000.
Hingga lebih dari 2 juta rupiah.
Keberadaan barang antik di pasar ini.
Yang kebanyakan berupa hiasan atau souvenir.
Memang disesuaikan dengan permintaan pasar.
Sih kebanyakan carinya kayak pernak-pernik untuk hiasan di rumah ya.
Dinding kayak keramik, kayak kristal-kristal gitu.
Tapi yang zaman-zaman dulu.
Terutama yang kayak kemarin itu yang nyari yang dari Itali.
Katanya. Kebetulan di sini ada teman saya yang.
Kebetulan sebagai ketua juga.
Ada dia itu khusus yang.
Pernak-pernik untuk ibu-ibu.
Terus yang bapak-bapaknya itu paling.
Ada juga yang nyari-nyarinya semacam lukisan juga ada.
Lokasi lain yang bisa dijadikan alternatif untuk mencari barang antik.
Adalah Pasar Antik Cikapundung.
Dapat dikatakan pasar yang satu ini.
Menjadi pusat penjualan barang antik di kota Bandung.
Dibuka sejak 2013.
Pertokoan tersebut menampung lebih dari 50 pedagang barang antik.
Barang antik yang dijual juga beragam.
Seperti perabot zaman Belanda.
Mulai dari lemari, meja, dan lampu gantung.
Yang harganya pun cukup fantastis.
Dari ratusan ribu hingga puluhan juta rupiah.
Selain itu, ada mesin tik yang eksis di tahun 1980-an.
Dan beragam alat elektronik zaman dahulu.
Ya, dari sekian banyak barang antik yang ada.
Di Pasar Antik Cikapundung ini.
Yang paling menarik perhatian saya adalah benda ini.
Ini merupakan barang elektronik namanya kulkas.
dan ini memang diproduksi pada tahun seribu sembilan ratus tiga puluh
Dan yang uniknya ternyata kulkas ini beroperasi tidak menggunakan listrik.
Tapi menggunakan bara api.
Tetapi tetap menjalankan fungsinya sebagai tempat pendingin.
Bukan hanya barang elektronik.
Mesin untuk memproduksi suara dan musik yang direkam pada piringan hitam.
Seperti gramofon juga bisa Anda temukan di pasar ini.
Bahkan pedagang di Pasar Cikapundung bernama Syakur Asauri
Menjual barang antik berupa naskah kuno atau manuskrip kuno.
Yang terbuat dari daun lontar.
Berbagai koran yang terbit pada zaman Belanda.
Dan perangko bergambar Presiden Soekarno.
Saat ini, di tokonya ia memiliki sekitar 2.000 barang antik yang siap dijual.
Kita percaya customer itu unlimited.
Di mana pun, karena kita menggunakan juga online ya.
Jadi pasar kita alhamdulillah.
Sudah mencapai di seantero, mungkin kalau provinsi ini ada berapa.
Kita sudah kekirim barang-barang antik.
Kebanyakan orang yang datang ke pasar antik adalah kolektor.
Namun ada pula yang mencari barang yang sekarang sudah langka.
Atau tidak diproduksi lagi.
Botanical books about flowers.
Sama biasanya aku suka koran-koran lama.
Atau enggak foto-foto lama yang di taken with films.
Biasanya kan kalau di antique store it's not that much. Like.
Tapi ada juga yang bisa mahal.
Tapi of course kita semua beli yang murah ya.
Interesting banget sih.
Aku belum pernah sih lihat ini.
Ternyata di Bandung masih ada tempat-tempat kayak gini.
Salah satu kolektor barang antik di Bandung adalah Iryadi.
Guru sejarah di sebuah SMA di Kota Bandung ini.
Mulai mengoleksi barang antik pada 19.
Rata-rata barang antik yang ia kumpulkan adalah yang berkaitan erat dengan sejarah.
Baik Indonesia maupun dunia.
Seperti peninggalan zaman prasejarah berupa fosil.
Helm zaman Perang Dunia Kedua.
Dan lukisan dari Tiongkok.
Barang antik lainnya tidak hanya dipajang atau disimpan begitu saja.
Justru barang antik tersebut dimanfaatkan sebagai media belajar.
Bagi siswa ketika ia mengajar.
Menurutnya, menggunakan barang antik sebagai media belajar.
Membuat siswa atau mahasiswa antusias mempelajari sejarah. Jadi bagi
Mereka sekarang tayangan-tayangan seperti video dari YouTube misalnya kan.
Ya itu biasa.
Tapi ketika saya perlihatkan bendanya gitu.
Mereka rasanya lebih antusias gitu dengan merabanya.
Dengan memegangnya si benda itu.
Karena itu yang diperlukan mereka sekarang.
Jadi pengalaman langsung.
Diakui Iriadi, susah-susah gampang mencari barang antik yang orisinal.
Mengoleksi sejak 1977, sedikitnya 100
Barang antik yang ia miliki dijadikan media belajar sejarah. Kiki Harjadi,